Atlet paralayang asal Jakarta, Priscilia Runtulalo mengaku ia baru pertama kali menerbangkan parasutnya di kawasan Waduk Jati Gede.
Membenarkan atau menyalahkan suatu omongan pejabat.
Sehingga dia di mana pun dia berada tidak boleh dilakukan perburuan.
Mungkin kita ujung-ujungnya kan ngomong jangan masuk UMN anjing.
Memang betul perlu kolaborasi dari desa-desa setempat, dari juga ibu kota, dari juga teman-teman lain semua.
Mahkamah Konstitusi soal sengketa.
Anda bisa lihat sebelah kanan saya itu ada kantin tadi kami.
Tapi untuk mengembangkannya kira-kira challenge-nya apa ya?
Berarti di Taiwan juga dulu si Ko Edwin ya?
Lahan seluas sekitar 4,5 hektar ini ditempati 13 ribuan jenazah orang Eropa.
Apakah ini tidak akan semakin memperumit ya?
Bukan hanya Pak Mardani, ada nama-nama lain.
Budaya pantai yang menarik, dan kehidupan laut yang beragam.
Bumbu giling yang biasa dijual di pasar bisa bertahan hingga sehari semalam tanpa bahan pengawet.
Beberapa ornamen yang terlihat menggunakan motif ukiran khas Minang.
Bukan sekedar kapitalisasi besar.
Mulai dari tulang tidak bisa terhubung kembali hingga menimbulkan komplikasi.
Jadi karena Mbak Naya baru jalan-jalan ke sini ya setelah sekian lama.
Ya karena dunia usaha berhenti saja ya. Pak CT merasakan sendiri sebagai pengusaha dalam hal ini.
Maksudnya berkontribusi kepada kesiapan kita.
Jadi untuk petugas yang sakit itu melalui BPJS atau Jaminan Kesehatan Nasional itu ditanggung semua.
Lalu kemudian juga dukungan-dukungan pemenuhan hak lainnya juga harus.
Kita tahu bahwa mobilitas interaksi besar. Di Jalan Taman Sari. Di pasar ini, pengelola
Mulai melonjak 13 November yang lalu, itu penyebabnya terbanyak adalah mycoplasma ya.
Pak Syahril, setidaknya di lingkungan terdekat kami memang beberapa teman-teman ada yang sakit batuk.
Di mana Indonesia membuat satu komitmen mengatakan 26.
Dan aku milih susu bubuk yang memang ingredientsnya untuk melengkapi kebutuhan si anak, pertumbuhan si anak.
Pemain-pemain penyalin cahaya yang lain.
Jadi ada orang-orang tertentu yang memang rentan memang.